Keluarga Bang Sulam.
Emang bukan keluarga orang kaya.
Tapi kita kagak pernah tuh pinjam uang sama orang.
Pak Haji sini deh.
Pak Haji cepet deh minta maaf sama Bang Aye.
Pak Haji pinjam duit sebesar 60 juta.
Untuk pintu masjid.
Dia tuh lagi pusing.
Tapi Rum tuh bukan mempengaruhi Abah.
Ya Rum cuma ngingetin Abah aja.
Rum ngasih tahu yang sebenarnya sama Abah.
Alah, lu tau apa sih, Rum?
Pikiran lu itu sudah dirasuki.
Sama keluarga si Sulam.
Pikiran lu kotor, keruh.
Sering-sering dicuci itu pikiran.
Udah deh, Abah mau keluar dulu.
Mana, Bah? Hati-hati ya.
Itu si Badar ya?
tidak ada sopanya lagi
Tar.
Aduh, kelamaan lu. Aneh.
Pak Haji udah ngeliat si Badar?

Dia sempat lewat di sini.
Main lewat aja.
Belagu tuh anak.
Preman, di mana-mana kelakuannya sama, Pak Haji.
Gimana, Pak Haji?
Makin kagak aman aja nih kampung kita.
Berarti sekarang juga kita harus kasih tahu seluruh warga.
Supaya jangan naruh barang-barang di luar rumah.
Kalau perlu kita kasih tahu orang orang kampung.
Supaya jemur baju, sepatu, celana, kasur di kamar aja.
Bau apek mali.
Kagak aja masa jemur.
Barang-barang cucian di dalam kamar.
Kan kagak ada matahari.
Jadi semuanya demek kayak muka ente.
Eh, korma tanpa biji.
Lu denger ya.
Lu pilih kering lama.
Atau pilih cepet kering?
Ini pasti gara-gara si Sulam menemui Badar.
Jadi si Badar berani pulang kampung.
Gua bakal nyuruh seluruh warga siskamling.
Kata mamang saya, di RT sebelah ada perampokan.
Mukanya mirip sama si Badar.
Emang dia bener pelakunya.
Tuh namanya si Badar.
Dia tuh preman.
Masa sih, Bu Haji?
Karena ada yang ngelindungin.
Selama si Sulam ngelindungin preman-preman tuh.
Kampung kita bakalan berabe.
Dan masalahnya lagi.
Ada warga.
Nah, dia suka gak enak hati.
Si Sulam kan baik, Bu Haji.
Lo belum tahu aja dia.
Dia tuh orangnya pura-pura baik.
Padahal sebenarnya dia tuh picik.
Dia kesebar deh tuh.
Supaya orang tuh pada terpengaruh sama dia.
Nah, sekarang lo kemakan emang kebaikannya di semua.
Saya langganan buburnya Haji Sulam.
Sejak si Narti masih kecil.
Sekarang sudah SMA.
Maaf ya, terlambat ya.
pakai gue tuh
Tapi saya lihat usaha Haji Sulam semakin menanjak.
Padahal kan dulu serba sederhana.
Malah armada bubur ayam Bang Sulam makin bertambah, Bu.
Lihat usaha Haji Sulam kian maju.
Ya kata orang.
Hidup ini seperti roda.
Kadang ada di bawah.
Kadang ada di atas.
Yang di bawah bisa jadi di atas.
Bahkan yang di atas bisa turun ke bawah.
Ya, begitulah hidup, Bu.
Lo nyumpahin gue ke bawah ya?
Jahat lu, memang bener-bener jahat.
Ayah nggak bermaksud begitu, Mpok.
Gue denger sendiri nih kuping gue nih.
Emang mau lo begitu emang?
Mungkin perkataan ayah tadi.
Membuat Mpok kesel dan tersinggung.
Tapi ayah nggak bermaksud menyindir Empok.
Ah, udah deh.
Banyak ngomong.
Ada apa, Bu Haja?
Kok Bu Haji Maimunah ngambek?
Ayah nggak tahu, Bu.
Padahal ayah nggak bermaksud menyinggung perasaannya Haji Maimunah.
Ya nggak mungkin lah ya berani.
Ya sudah ya, Bu.
Kalau gitu sabar aja.
Tumben Mi pulang cepet.
Biasanya habis maghrib baru pulang.
Dia tuh kurang ajar.
Kita dibawa.
Sementara dia katanya di atas.
Kurang ajar kan tuh.
Nah, yang begini ini nih.
Perlu gua tampol nih orang.
Mi, tunggu warung, Mi.
Abah mau ke mana?
Si Sulam perlu dihajar.
Ya tapi si Sulam suami dia.
Makasih, Pak Haji.
assalamualaikum pak haji
Siap.
Setelah dikurangin pengeluaran buat bahan baku.
Ini ada sisa 4 juta.
Ente.
Saya 40%.
pas pak haji
Alhamdulillah, Pak Haji.
Hitung dulu. Iya. Pas, Pak Haji.
Lu baru punya warung bubur aja, sudah berani bilang gua miskin. Sombong amat lu.
Bilang tuh sama bini lu. Dia udah bilang sama bini gua begitu.
Jangan cuma warung bubur, rumah lu ini dan seluruh banda lu bisa gua beli sekarang.
Saya percaya, Pak Haji. Warga juga semua tahu siapa Pak Haji Muhyiddin.
Gua dari sononya memang sudah turunan orang kaya dan biasa kaya. Jadi nggak sok kayak lo.
Haji, keluarga Bang Sulam emang bukan keluarga orang kaya.
Tapi kita kagak pernah tuh pinjam uang sama orang.
Pak Haji cepet deh minta maaf sama Bang Aye.
Daripada aye bocorin, Pak Haji pinjam duit sebesar 60 juta untuk nutupin masjid.
Lam, adik ipar lu memang hebat, luar biasa. Dia udah ngingetin gua.
Ya namanya manusia, kadang-kadang ada silapnya juga dan salah paham.
Rob, lu bacain apa?
Ada deh, Bang.
Kenapa, Bah? Kok kayak ayam sayur begitu?
Si Robi mi mungkin utang gua sama rahasia gua menggunakan uang masjid.
Kurang ajar amat tuh anak.
Emang kurang ajar tuh kalau begitu.
Udah Mi, jual dulu deh emasnya ya, buat bayar utang sama si Robi.
Ntar juga Abah ganti, nggak usah khawatir deh.
Ah, kagak pake.